Namun belum banyak yang mengenal Hongkong dengan daya tarik seninya.
Di sini menetap atau bagaimana, Ibu?
Aktivitasnya udah olahraga semua ya kak ya?
Terus nanyain untuk private, tapi dengan Coach Mario mereka melakukan itu. So like he's very professional.
Akibat banyaknya korban meninggal karena corona.
Gitu. Paling ada suara-suara monyet aja.
Baik itu legislatif maupun eksekutif.
Untuk daerah-daerah yang sudah terjadi.
Dan tentu ini tidak memenuhi apa yang diinginkan oleh pemerintah Amerika bahwa tidak boleh ada tembak-menembak di dalam rumah sakit.
Memutuskan untuk tetap belajar dan stay di SPH gitu kan.
Tentang batik yang tak sekedar barang jajaan.
Akan mendapatkan sertifikasi.
Mas Inal dengan yang tidak melihat orang, dia udah tahu temennya ada di mana, segala macam gitu kan.
Orangnya cuma sibuk ngurus organisasinya aja.
Jadi kita bisa pilih saham-saham perbankan big cap seperti Bank Mandiri, Bank BRI,
Tanpa harus membayar denda yang diminta penyalurnya.
Poin-poin atau grafik yang tertinggi artinya.
Hal ini merupakan upaya Otoritas Jasa Keuangan untuk meningkatkan literasi keuangan masyarakat.